Mereka sedang berbulan madu, Bu. Jaga mulut kamu yang sopan ya. Bicara sama orang tua. Dikasih tahu malah nggak percaya, ha? Lihat sini, ayo. Lihat, sini, sini, sini. Lihat. Jadi ini makam.
Robin benar-benar anak yang baik.
Kapan kira-kira mereka menikah?
Saya memang berasal dari keluarga yang sederhana.
Tapi saya tidak bodoh.
Saya tahu maksud kedatangan kakek ke sini.
Tidak hanya sekedar silaturahmi.
Tapi saya bisa membaca dari mata kakek.
Saya sangat menyukai Nadia.
Sama seperti kakek menyukai Robin.
Jadi saya pikir kenapa kita harus menunda waktu lagi?
Kita harus menjodohkan mereka.
Bagaimana kalau secepatnya?
Menerima lamaranku untuk si Ajis?
mau kemana sih ibu
Gue datang ke sini sengaja.
Mau ketemu sama ibu.
Mau membuka mata ibu lebar-lebar.
Biar nggak mimpi melulu.
Menyuruh aku membuka mataku lebar-lebar.
Lihat mata kamu sendiri itu.
Keburukan kamu selama ini.
Tabiatmu yang jelek selama ini.
Jangan lihat orang lain.
Minggir sana, bukan urusan kamu.
Ibu mau ke mana?
Kamu mau lepasin aku nggak?
Bawa ginian segala.
Hah? Kamu pengen tahu ya?
Kamu mau tahu ke mana saya pergi?
Saya mau pergi ke rumah Ibu Fatimah.
Mau melamar Saskia.
Mau ngelamar Saskia?
Ya buat Ajis anakku.
Sudah, ini bukan urusan kamu.
Eh, Bu, Bu.
Ini urusan saya sekarang.
Saya ke sini mau ngasih tahu ibu.
Mau membuka mata ibu lebar-lebar.
Biar ibu tuh ngehayal melulu.
Ngerti nggak sih?
Dibilangin kok nggak ngerti.
Di hutan udah 3 hari.
Satu hari, 2 hari, 3 hari.
Udah 3 hari, Bu.
Susah, susah, susah.
Kalau ngomong sama perempuan tua begini nih.
Mereka pasti sedang.
Mereka sedang berbulan madu, Bu.
Bicara sama orang tua.
Dikasih tahu malah.
Nggak percaya, ha?
Dulu kami sering ke sini.
Tapi semenjak saya bekerja,
Saya jadi jarang membersihkan makam ayah.
Seharusnya Kak Ardi yang membersihkan.
Tapi dia juga jarang datang.
Saya dan ibu.
Yang sesekali membersihkannya.
Sekarang ada saya.
Saya yang akan bantu membersihkan.
Kamu gak perlu melakukan ini, Dit.
Lagi pula udah jadi tanggung jawab saya.
Kewajiban saya untuk bisa melakukan.
Apa yang bisa saya lakukan untuk keluarga kamu?
Kenapa kamu baik sekali sama keluarga saya?
Karena keluarga kamu adalah keluarga saya juga.
Itu mereka kan?
Dan saya janji gak akan pernah menyakiti kamu.
Masih mau marah sama gue?
Masih mau mukul kepala gue?
Nih, pukul, pukul nih, pukul.
Nggak percaya sih kalau dibilangin.
Lihat kan sendiri sekarang.
Aku harus memberitahu sama Fatimah.
Biar dia ngerti.
Kalau laki-laki dari kota itu ternyata nggak bisa dipercaya.
Di depan makam bapak kamu.
Saya berjanji akan menikahi kamu.
Saya nggak akan pernah mengecewakan kamu.
Sama Ibu Fatimah. Kalau keadaan.
Seperti ini. Percaya dibilangin. Udah, cepetan. Ayo cepetan sekarang. Udah, sana cepat. Dit, itu kan... Iya. Sepertinya ibu itu memperhatikan kita dari tadi.
Tapi kenapa dia nggak menyapa kita ya?
Ibu baik sekali sama saya.
Ibu menginginkan saya menjadi menantunya.
Ibu ingin saya menikah dengan Bang Ajis.
Padahal saya sudah menganggap Bang Haji sebagai kakak saya sendiri.
Pasti tadi ibu ngeliat kita.
Terus dia marah dan langsung pergi.
Ini harus diluruskan.
Pasti salah paham.
Kalau saya ketemu sama Bang Ajis, dia pasti akan ngerti.
Ke mana dia ya?
Terakhir kita ketemu dia kan di villa itu kan?
Iya, di rumah itu.
Lebih baik kita tanyain aja sama orang-orang. Yuk.
Sepertinya dua sejoli itu semakin mesra.
gua gak terima
gua gak terima
Gue gak terima.
Gua nggak terima.
gua gak terima
gua gak terima
Sebab Saskia dilahirkan hanya untuk gue seorang, bukan untuk si Aditya.
Dan gue harus merebut kembali Saskia dari si Aditya dengan cara apa pun.
Kakak hebat ya bisa menolong wanita itu.
Yang menolong perempuan itu bukan kakak, tapi saudaranya sendiri.
Memangnya perempuan itu siapa sih, Kak?
Perempuan itu Bu Saskia.
Dia sama seperti kakak, seorang guru.
Kalian udah ngerapin tas belum?
Selamat siang semua.
Kami ingin bertemu dengan Bapak Ali.
Ah, oh, saya sendiri, Pak.
Kami dari pihak polisian ingin mengucapkan terima kasih pada Anda karena telah membebaskan Saudari Saskia.
Yang menyelamatkan Ibu Saskia bukan saya, Pak.
Tapi saudaranya sendiri, Ardi.
Tapi Anda tahu kan kejadian sebenarnya?
Saya yang menyaksikan sendiri kejadian itu, Pak.
Kalau begitu, saya mohon bantuan Anda.
Apabila penjahatnya tertangkap, tolong Anda datang ke kantor kami untuk memberikan keterangan.
Saya rasa sudah cukup, kami akan segera bertugas tempat lain.
Selamat siang, Pak.
Hebat ya.
Sepi. Ardi.
Sama Saskia ke mana? Sedang keluar.
Keluar. Akang sehat-sehat?
Itu Saskia, Sas?
Paman. Saskia? Paman.
Baru datang tadi.
Paman kan sudah lama sengaja mau bikin kejutan.